Ayo, siapa yang suka merasakan sensasi seperti ditusuk jarum, geli seperti kejutan?
Listrik atau mati rasa pada bagian tertentu alias kesemutan? Aku tuh biasanya kalau duduk
Kelamaan, jongkok kelamaan, itu suka kesemutan. Biasanya sih kalau saya kesemutan tuh kayak duduk.
Lama, jongkok lama gitu kan, kayak rasanya kayak pegel gitu kan, terus nggak enak gitu kan. Kalau sih biasanya.
Jongkok lama, itu kalau udah paling duduk selonjoran aja sih. Iya, nanti lama-lama hilang.
Kesemutan ini sering dianggap wajar dan sepele oleh sebagian masyarakat. Padahal kesemutan bisa
Jadi indikasi penyakit serius dalam tubuh loh, terutama jika kesemutan terjadi di satu titik.
Saja. Apa pun penyebabnya itu, yang utama adalah itu akan menyebabkan adanya gangguan pada serabut.
Syaraf kita. Dan
Itu bisa macam-macam. Misalnya, mungkin ada masalah dalam kadar gula. Karena gula sendiri itu memang
Menjadi suatu sumber energi untuk adanya aliran listrik pada syaraf. Nah, kalau mungkin misalnya
Gulanya terlalu tinggi, itu bisa memungkinkan terjadinya tanda-tanda terjadinya diabetes seperti
Gloria menambahkan kesemutan atau parestesia juga bisa menjadi tanda ada gangguan mekanik pada
Patah tulang atau dislokasi persendian. Hal ini menyebabkan penjepitan saraf utama di pergelangan.
Tangan atau tulang belakang sehingga terjadi kesemutan. Jika mengalami kesemutan, ada beberapa
Cara yang bisa dilakukan untuk meredakannya. Yang pertama, ubah posisi tubuh, kemudian gerakan area.
Yang kesemutan. Anda juga bisa melakukan peregangan atau pijat ringan agar saraf tidak terlalu.
Tertekan dan darah dapat kembali mengalir ke seluruh tubuh.
Untuk langkah pencegahan, istirahatkan anggota tubuh yang sering melakukan aktivitas berat untuk
Mencegah serabut saraf terganggu. Kemudian perbaiki posisi duduk dengan postur tulang belakang tegak.
Tapi tetap rileks. Hindari juga duduk di lantai terlalu sering. Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.